Kami awali CNN Indonesia Prime News akhir pekan kali ini dengan informasi mengenai penculikan tiga pelaut Indonesia di perairan Malaysia.
Pelaut Indonesia dikabarkan kembali diculik di perairan antara Malaysia dan juga Filipina.
Dari informasi yang kami peroleh, mereka diculik oleh 5 orang pria bersenjata di perairan Lahad Datu di Sabah, Malaysia.
Seperti dilansir oleh detik.com, ketiga WNI tersebut bernama Lawrence Koten, 34 tahun, Theodorus Kopong, 42 tahun, dan Emmanuel, 42 tahun.
Ada 7 orang awak sebenarnya di kapal itu, namun hanya 3 yang diculik.
Dari keterangan awak yang dibebaskan, para perompak bersenjata M14 dan M16 ini berjumlah 5 orang.
Para perompak ini berbicara dalam bahasa Melayu dengan dialek Suluk, di mana pihak Kementerian Luar Negeri Indonesia saat ini tengah melakukan konfirmasi dan juga klarifikasi kepada Malaysia terkait hal ini.